Jadi pengen cicipin madu nih sekarang supaya sehat.
Supaya sehat ya. Tapi kalau nyicipin yang satu ini juga kayaknya bikin happy nih.
Iya ya, ini tentang teh keju atau cheese tea yang sekarang lagi ngehit ya kayaknya.
Di mana-mana sering kita lihat yang namanya cheese tea ini dengan berbagai varian rasa dan juga tambahan topping di dalamnya.
Nah, cheese tea menjadi konsumsi semua kalangan, khususnya generasi milenial.
Namun ada hal yang harus diperhatikan juga nih dalam mengkonsumsinya.
Apa saja? Ini dia informasinya.
Suka. Karena ini ada asinnya gitu, jadi kan biasa minuman yang lain manis banget, nah ini ada asinnya gitu makanya suka.
Seminggu bisa 3 kali sih.
Rasanya unik aja gitu kan, biasanya jarang banget tuh ada yang minuman rasin.
Ada asinnya dikit gitu.
Gak terlalu sering sih, paling seminggu kalau lagi pengen paling sekali.
Karena emang enak aja dan terutama gue emang suka yang creamy-creamy gitu.
Bisa sampai 2 atau 4 kali lah seminggu.
Minuman cheese tea mulanya berasal dari Taiwan dan viral di beberapa negara di Asia Tenggara, salah satunya di Indonesia.
Rasa teh yang dicampur dengan cream cheese, susu kental manis, dan whipped cream menghasilkan rasa yang unik dan banyak disukai orang Indonesia.
Minuman ini kini diinovasi dengan berbagai rasa.
Bukan hanya teh, tetapi juga coklat, taro, red velvet, hingga menambahkan tambahan topping bubble ataupun jelly.
Minuman cheese tea ini ada cara rekomendasi untuk meminumnya.
jadi ketika siap minuman kita bisa minum
Minumannya langsung diminum dan boleh menggunakan sedotan, tapi jangan diaduk.
Jadi disarankan untuk meminumnya justru langsung dari cupnya seperti ini.
Rasa cheese-nya jadi lebih berasa.
Nah, bagi Anda pecinta cheese tea, ada hal-hal yang harus diperhatikan nih, yaitu mengenai
Dalam teh sebenarnya terdapat kandungan.
Kandungan antioksidan yang baik untuk kesehatan.
Namun jika dicampur dengan cream cheese, ada hal yang harus diperhatikan, yaitu jumlah konsumsinya.
Mili itu kalau misalnya kita beli di mall atau yang lainnya, kira-kira mungkin sekitar 240 kalori.
Kemudian kandungan gulanya juga cukup tinggi.
Kandungan gulanya itu sekitar persajinya tadi itu 38 gram.
Sedangkan kita tahu kalau pedoman kebutuhan gula kita secara individu per hari itu sekitar 50 gram.
Kalau bisa dibayangkan kalau misalnya kita sehari minumnya dua saji itu, atau misalnya tambahkan jajanan yang lain.
Apalagi makanan kita kan pasti juga sudah ada bumbu-bumbu gulanya.
Kalau dari saya yang penting adalah tidak setiap hari, tidak rutin itu menjadi minuman kita atau misalnya menjadi makanan kita.
Atau snack kita.
Bagi pecinta cheese tea, Anda juga bisa membuat cheese tea sendiri.
Hal ini dapat dilakukan jika Anda ingin memastikan jumlah bahannya sesuai dengan takaran yang diinginkan.
Khususnya untuk Anda yang sedang diet. Sandra Insanasari, Muhammad Iqbal, Jakarta.